Transmedia melalui CT Arsa pada Rabu siang menyalurkan bantuan kebencanaan kepada masyarakat terdampak gempa bumi di Cianjur, Jawa Barat.
Kali ini CT Arsa menggandeng TNI AL untuk bersama-sama membantu warga yang terkena musibah.
Bantuan yang disalurkan berupa kebutuhan pokok seperti makanan bayi, makanan lansia, serta obat-obatan kesehatan.
Selain memberikan makanan dan kesehatan medis, CT Arsa juga akan mendirikan dapur umum dan kebutuhan warga yang terkena musibah.
Bantuan ini difokuskan di Desa Gasol, Cianjur.
Bantuan yang disalurkan tersebut merupakan wujud kepedulian CT Arsa, Transmedia, dan juga TNI Angkatan Laut.
Untuk membantu dan meringankan beban masyarakat terdampak gempa bumi di Cianjur.
Diharapkan dengan bantuan yang disalurkan ini dapat meringankan beban warga korban gempa.
Itu yang diperlukan sekali, beras sama sarung sarana ibadah ya. Siap. Ya, terima kasih ke PT Arsa ya, sama Angkatan Laut.
Mudah-mudahan barokah. Negara kita aman lah.
Dan setelah itu juga kita akan mendatangkan mobil dapur keliling sehingga kita bisa melakukan masak di lokasi karena kami lihat itu adalah yang dibutuhkan, makanan siap saji.
Selain itu juga sepertinya kita akan melakukan psikososial, jadi kita akan datangkan mobil Iqra.
Jadi mobil Iqra nanti akan datang ke
Wilayah pengungsian nanti anak-anaknya dikumpulkan, kita lakukan psikososial sehingga anak-anaknya mulai menetralkan dirinya karena kemarin terjadi bencana.
Pasti mereka trauma segala macam.
Nanti akan ada dongeng, akan ada cerita, bagaimana mereka diajak gembira, bagaimana mereka diajak bukan melupakan, tapi mereka bangkit lagi, makin kuat lagi.